Oh baik, kalau terkait dengan anggaran Aibon saya sudah coba sisir, insya Allah tidak ada anggaran Aibon sebesar 82 miliar tersebut.
Jadi saya boleh buka ke PN, PN dulu. Nah, jadi betul. Jadi memang di anggaran sementara yang udah diinput oleh suku dinas itu terlokasikan di dua komponen.
Yang pertama adalah alat laboratorium, dan yang kedua ada alat tulis kantor, totalnya 182 miliar.
Tetapi pada saat kami melihat kembali secara detail anggaran yang telah disusun oleh seluruh sekolah di wilayah Jakarta Barat 1.
Itu total yang diusulkan oleh sekolah hanya 175 miliar untuk seluruh sekolah dalam jangka waktu 1 tahun di wilayah Jakarta Barat 1.
Dan itu terdiri dari 23.
Tiga rekening. Yang pertama adalah belanja air, itu 929 juta, belanja alat kebersihan itu 2 miliar.
Kemudian alat laboratorium yang tadi berkitar 132 miliar sebenarnya hanya 1,3 miliar saja untuk seluruhan sekolah.
Kemudian belanja alat tulis kantor yang tadi di situ ada komponen Aibon disampaikan 100 berapa miliar gitu.
Sebenarnya alat tulis kantor seluruhan sekolah.
Artinya pada saat penyusunan anggaran dilakukan secara detail di sekolah, mudah-mudahan komponen Aibon yang 82 miliar itu tidak ada, kita akan lakukan penyesuaian.
Dan data untuk melakukan penyesuaiannya sudah ada sesuai dengan hasil input di masing-masing sekolah.
Dianya salah input gitu, Pak?
Bukan salah input, tetapi memang yang ada di dalam komponen e-budgeting adalah komponen sementara yang akan kita sesuaikan berdasarkan.
Hasil input komponen dari masing-masing sekolah.
Ini perlu waktu karena melibatkan begitu banyak sekolah, 2.100 sekolah, dan kita betul-betul hati-hati atas komponen-komponen itu.
Tidak serta-merta sekolah menyusun kemudian kita masukkan ke dalam sistem e-budgeting.
Kami Dinas Pendidikan beserta suku dinas melakukan upaya-upaya untuk memastikan bahwa komponen dan kebutuhan itu sesuai dengan kebutuhan.
Salah satu contoh begini.
Kami melalui Pusat Data dan Informasi Dinas Pendidikan melakukan analisis secara statistik.
Misalnya secara rata-rata untuk belanja makan minum sekolah yang di atas 70 juta per tahun.
Juta per tahun, kami langsung kritisi. Anda harus melakukan penyesuaian atap ini untuk penghematan.
Kemudian untuk ATK yang di atas 500 juta sekolah, 500 juta untuk satu sekolah dalam satu tahun.
Kami juga panggil sekolahnya untuk kemudian dilakukan penyesuaian.
Tetapi penyesuaian ini bukan berarti kemudian anggaran ini tidak teralokasi.
Anggarannya tetap harus dialokasikan untuk kegiatan lainnya.
Karena ini merupakan jatahnya sekolah. Jadi sekolah punya pagu, jumlah siswa dikalikan dengan tarif yang telah ditetapkan.
Tapi yang paling pasti kami semua dari Dinas Pendidikan ingin mendorong peningkatan akuntabilitas.
Dan ingin memastikan bahwa anggaran sekolah ini disusun betul-betul sesuai dengan kebutuhan.
Dalam rangka peningkatan mutu.
Sehingga dalam kesempatan yang baik ini, terima kasih berbagai macam pihak sudah memberikan.
Masukan kepada kami Dinas Pendidikan untuk memastikan Dinas Pendidikan menjadi lebih akuntabel dan transparan. Ya.